KAI Komuter Jabodetabek mulai 1 Oktober 2016 akan menaikkan tarif Commuter Line sebesar Rp1.000 untuk seluruh perjalanan.
Tarif sampai dengan 25 km pertama naik dari Rp2.000 menjadi Rp3.000.
Kenaikan tarif Commuter Line ini disampaikan Direktur Lalu Lintas Perkereta Apian Kementerian Perhubungan Kamis sore.
Penyesuaian tarif yang akan diterapkan di seluruh rute di Jabodetabek tersebut dilakukan karena adanya pengurangan subsidi.
Untuk dialokasikan pada subsidi tarif kereta api antar kota dan perkotaan, serta kenaikan biaya perawatan dan perbaikan kereta.
Nantinya penumpang Commuter Line akan dikenai tarif tambahan Rp1.000 untuk perjalanan pertama sejauh sampai 25 km menjadi Rp3.000.
Sementara untuk setiap 10 km berikutnya berlaku tarif yang sama, yakni Rp1.000.
Antara 1 sampai 25 km pertama yang berlaku saat ini adalah sebesar Rp2.000 dan 10 km berikutnya akan dan berlaku kelipatannya itu akan ada besaran tarif Rp1.000.
Dengan tarif yang berlaku sesuai dengan PM 35 tadi, kenaikan itu hanya di 1 sampai 25 km pertama tadi sebesar.
Jadi ada kenaikan dari
Ya, untuk yang 10 km berikutnya tetap seperti yang berlaku sekarang.